Senin malam, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan memuji sosok Menteri BUMN Erick Thohir sebagai pendamping yang pas untuk baca pres Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, Prabowo Subianto.
Namun, ia menyebut hal ini dapat terjadi jika ada restu dari Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Di acara hari ulang tahun PAN ke-25, Zulhas sempat berguyon soal sambutan kedatangan Muhaimin.
Muhaimin yang datang lebih lambat dibandingkan ketua umum parpol pengusung Prabowo lainnya disambut dengan pelukan.
Pelukan erat ini yang dijadikan guyon oleh Zulhas sebagai pertanda untuk menjaga Muhaimin tak pindah ke koalisi lain.
Hal ini langsung disambut gelak tawa kader yang hadir di acara malam itu.
Lebih lanjut, Zulhas kembali melantunkan puja-puji kepada Erick Thohir.
Namun setelahnya ia menyinggung pentingnya restu Muhaimin kepada Erick Thohir. Hadir.
Saya lihat Pak Prabowo, saya juga, Pak Airlangga juga, peluk Cak Imin erat banget.
Maksudnya jangan sampai lepas lagi gitu.
Enggak boleh, tak boleh.
Masa kita bertiga, Pak, yang ngawal?
Megang Cak Imin ada Pak Prof Yusril.
Pak Erick empati.
Saya kenal lama.
Jiwanya merah putih.